Di media sosial khususnya Twitter, sebuah akun menggagas pengumpulan dana untuk ibu yang kiosnya digusur karena berjualan di bulan puasa.
Ya, gagasan ini akhirnya berhasil meraih perhatian para netizen.
Pengumpulan dana dilakukan oleh akun Twitter dengan nama @dwikaputra.
Dwika menggunakan rekening pribadinya sebagai tempat pengumpulan dana.
Satu jam setelah diumumkan, dana yang dikumpulkan mencapai 6 juta rupiah.
Kini penggalangan dana sudah selesai dilakukan dan total donasi yang terkumpul adalah lebih dari 265 juta rupiah.
Video razia yang dilakukan oleh Satpol PP terhadap sebuah warung makan menjadi viral di media sosial.
Banyak netizen yang menilai razia yang dilakukan petugas Satpol PP Serang terlalu berlebihan.
Milik warung dalam video tersebut adalah Saini, warga asli Tegal, Jawa Tengah.
Saat ini Saini yang tinggal di rumah kontrakan di kawasan Cikepuh, Serang tengah sakit.
Wanita berusia 58 tahun ini kaget.
Karena terjaring razia petugas.